Nah, informasi selanjutnya ini ada 4 pemuda dan pemudi di Surabaya, Jawa Timur yang sukses membuat aplikasi transaksi jual beli yang mengglobal dan telah digunakan di berbagai negara lintas benua.
Tentunya ini bukan hal yang mudah begitu ya. Ada jatuh bangun hingga ejekan ini sudah dirasakan semuanya.
Iya, bermodalkan nekat, perusahaan rintisan ini kini mampu meraup cuan miliaran rupiah setiap bulannya.
Kira-kira apa rahasia suksesnya? Kita simak dalam segmen Demi Cuan.
Hanya dalam kurun waktu 3 tahun, aplikasi yang dibuat Didit Sepianto diunduh lebih dari 1 juta pengguna di platform Play Store dan iOS.
Bersama Burhanuddin Rashid, Nuning Septiana, dan Siti Raisya Fitri Effendi, teman kuliahnya di Institut Teknologi 10 November, ITS Surabaya, Didit mengembangkan aplikasi kasir pintar hingga menjadi seperti sekarang ini.
awalnya aplikasi ini diperlukan untuk mengembangkan aplikasi kasar pintar tapi sekarang ini tidak ada aplikasi yang bisa mengembangkan aplikasi kasar pintar

Ia tak berpikir aplikasi ini bisa memberinya pendapatan atau cuan.
Didit hanya berpikir toko kelontong, penjual pulsa, atau usaha kecil lainnya sering kali kesulitan mencatatkan pendapatan dan stok barang mereka.
Sebenarnya itu tujuannya ini mulia atau enggak, enggak tahu ya.
Tapi sebenarnya pengen saya itu bantu, Mas, bantu UMKM.
Jadi kalau misalnya aplikasinya sudah terpakai meskipun gratis, saya merasa oh ini kerja saya itu berkah.
Namun tak mudah bagi mereka memperkenalkan aplikasi ini.
Pada uji coba awal, mereka menawarkan ke toko-toko di sekitar kampus.
Repson mereka hampir membuat putus asa.
Penolakan demi penolakan mereka terima.
Saya tuh loh Mbak bisa yang namanya pakai otak saya buat menghitung gitu.
Atau saya ada kalkulator.
Butuh ini.
Saya apa namanya? Saya loh terlalu ribet menggunakan ini.
Jadi ketika kita malah testing market di daerah kita, justru malah kita dapat feedback yang sangat mengecewakan.
Karena ternyata, oh, aplikasi kita nggak dibutuhin.
Nah, di situ kita sempat down sih gitu kan.
Namun empat pemuda ini tak menyerah.
Ia menganggap respon tersebut adalah masukan untuk perbaikan aplikasi.
Tanpa modal uang, mereka terus menyempurnakan kasir pintar.
Pekerjaan-pekerjaan kecil mereka lakukan untuk mengumpulkan modal.
Habis kuliah kita bondo nekat.
Kalau modalnya dari orang lain itu nggak ada.
Dari situ, dari kecil-kecil kita dapat uang, ngumpulin modal.
Dulu modal sekitar
Kalau awal-awal itu kekumpul cuma 10 sampai 20 juta.
Sampai akhirnya mereka dipercaya menggarap sebuah aplikasi pesanan dari BUMN.
Inilah kali pertama mereka mendapatkan cuan segar.
Yang kemudian dikonversi menjadi modal untuk membesarkan Kasir Pintar.
Mereka mulai menyewa rumah untuk kantor dan menggaji diri meski tak seberapa.
Nah, 1 juta per bulan itu kalau misalnya di Surabaya sebenarnya juga ngepas banget kan.
Bukan ngepas sih, kurang kadang-kadang gitu kan.
Tapi akhirnya saya mikir, gimana caranya 1 juta ini ngepas.
Akhirnya kita urunan, Pak.
Jadi urunan 250.000 per bulan untuk masak.
Jadi saya tuh masakin anak dari siang sama malam.
Berbagai pameran mereka ikuti meski dengan dana minim.
Mereka sempat diberi kesempatan mempresentasikan aplikasi ini di hadapan investor potensial, tak jarang berakhir dengan penolakan.
Ya sebenarnya kalau misalnya waktu awal kita pitching, kita benar-benar down banget sih.
Jadi downnya karena kita itu sengaja di apa namanya dijatuhkan gitu ya.
Kamu apa bedanya dengan kompetitor lain?
Kompetitor lain lebih bisa ini itu ini itu gitu.
Dan ya udah, kita apa namanya, decknya kita langsung ditutup, kayak udah gitu kayak.
Oh gitu ya, sekejam itu ya ternyata untuk mendapatkan investasi.
ini berkenalkan saya nayla dari tim aplikasi kasih pembelian
Saya Naila dari tim aplikasi Kasir Pintar.
Apakah benar?
Keteguhan mereka pun terjawab.
Aplikasi yang nyaman dan mudah digunakan untuk segala usia dan usaha.
Membuat kasir pintar semakin banyak digunakan.
Hanya dalam kurun waktu 3 tahun, aplikasi ini diunduh lebih dari 1 juta pengguna.
Kini, mereka berhasil mempekerjakan 50 orang.
Satu persatu investor datang.
Kalau dilihat dari sosok empat-empatnya itu mereka itu sih.
Dengan karyawan sendiri pun juga apa ya?
Gak terlalu apa ya.
Nggak terlalu egois gitu.
Terus mempedulikan satu sama lain.
Kekeluargaannya tuh kerasa banget gitu.
Jadi ibaratnya nggak ada yang julid-julitan gitu di kantor gitu.
Tak disangka aplikasi yang awalnya dipasarkan di toko sekitar kampus.
Kini digunakan di berbagai negara lintas benua.
Berbagai negara di Eropa dan Jazirah Arab.
Sebuah negara di Amerika Selatan.
Kini mereka menikmati cuan dari kasir pintar. Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.